Halo, apa kabar? Anda bersama Indonesian Forward bersama Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Saya Bunga Harumdani.
Saudara, salah satu optimisme ekonomi desa 2019 yaitu pertumbuhan ekonomi desa positif.
Untuk mencapai tujuan tersebut, program Inovasi Desa atau PID digulirkan oleh Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal, dan Transmigrasi.
Telah bersama kita Sekretaris Jenderal Pembangunan dan Pemberdayaan Desa Kemendes PDTT Bapak Anwar Sanusi, PhD.
Selamat pagi, Pak Anwar.
Selamat pagi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kalau bicara soal PID nih, program inovasi desa itu berlangsung sejak kapan sih, Pak?
Sejak tahun 2017.
Berarti sudah berjalan 2. 2 tahun.
Tahun lebih ya beberapa bulan lah.
Baik, menurut Bapak fungsi utama dari PID Program Inovasi Desa ini apa nih Pak?
Jadi begini, artinya kami sedikit menjelaskan sejak tahun 2000.
Ketika pertama kali kita menjalankan undang.
Undang Desa dan itu dana desa pertama kali dikucurkan.
Memang telah terjadi peningkatan yang sangat signifikan terkait dengan perbaikan infrastruktur infrastruktur di pedesaan.
Kemudian selain itu juga kualitas kehidupan masyarakat desa juga semakin meningkat.
Nah, kita berpikir bahwa harus ada yang namanya peningkatan kualitas dari penggunaan dana desa itu sendiri.
Dana desa bukan hanya kita peruntukkan.
Untuk pembangunan infrastruktur dan juga tentunya adalah untuk peningkatan kualitas kehidupan.
Tapi ketika kualitas kehidupan dan juga infrastruktur membaik.
Maka pertanyaan berikutnya yang harus kita jawab adalah apakah memberikan kontribusi signifikan bagi pertumbuhan ekonomi pedesaan.
Dan juga apakah aktivitas-aktivitas ekonomi pedesaan ini semakin meningkat.
Sehingga akhirnya kita
Gagasan yang namanya program inovasi desa itu, Mbak.
Nah, ini teknisnya seperti apa sih, Pak?
Apakah dari masing-masing desa akan memberikan idenya masing-masing, inovasinya?
Atau seperti apa?
Jadi begini, kami kan berangkat dari pemahaman inovasi ya.
Inovasi itu paling tidak ada tiga hal yang harus ada.
Yang pertama adalah aspek kebaruan atau novelty.
Yang kedua kemanfaatan.
Yang ketiga kan harus bisa direplikasi.
Kalau kita lihat kebaruan, tentunya kan kita ingin ibaratnya muncul gagasan gagasan orisinil.
Dari desa-desa yang tentunya adalah bermanfaat bagi desanya.
Dan akhirnya juga menjadi media pembelajar.
Terutama bagi desa desa yang lain yang memiliki karakter persoalan yang sama.
Nah, akhirnya kan muncullah beberapa gagasan gagasan inovasi.
Yang kemudian gagasan gagasan ini tadi kan kita memfasilitasinya.
Dalam fasilitasi yang tadi kan terkait dengan bagaimana mereka memunculkan.
Maka kita menyediakan namanya adalah tenaga pelayanan teknis.
Tenaga jasa pelayanan teknis atau technical service provider.
Yang artinya kita mencoba untuk melibatkan banyak sekali istilahnya komponen-komponen.
Yang bisa memberikan pembelajaran kepada masyarakat.
Salah satunya adalah perguruan tinggi.
Kemudian yang kedua.
Untuk bisa ibaratnya mereka itu bisa direplikasi.
Harus ada panggung.
Harus ada arena.
Yang mereka itu antar desa itu bisa saling ibaratnya sharing.
Mereka saling ibaratnya saling bertukar pikiran tentang inovasi inovasi yang dilakukan.
Sehingga kita memfasilitasi dalam yang namanya Bursa Inovasi Desa.
Yang itu ada di kabupaten.
Atau ajang pameran bisa dibilang.
Ajang pameran.
Itu memamerkan kira-kira inovasi perdesaannya seperti apa.
Apakah terkait misalnya infrastruktur pedesaan.
Ataukah misalnya pengembangan SDM pedesaan.
Atau yang terkait dengan kewirausahaan yang ada di pedesaan.
Di antara tiga tadi, infrastruktur, SDM, dan kewirausahaan,
Yang saat ini fokusnya di mana nih Pak?
Nah, fokus yang sekarang ini kita dorong adalah kewirausahaan dan SDM.
Karena memang kami melihat aspek SDM itu kan aspek.
Ibaratnya utama.
Untuk betul-betul akan bisa berperan.
Untuk bisa tadi memunculkan gagasan gagasan orisinil yang kita sebut inovasi.
Dan juga menjaga gagasan gagasan ini menjadi sebuah aksi.
Sebuah kegiatan yang memang akan bisa memberikan nilai manfaat.
Terutama manfaat ekonomi bagi masyarakat pedesaan.
Sehingga kita dorong berbagai yang namanya tadi inovasi-inovasi.
Untuk pengembangan SDM di pedesaan.
Jadi dua tadi yang difokuskan untuk di tahun-tahun ini ya, Pak ya. Dan
Yang kedua kan tadi kewirausahaan, Mbak ya.
Kalau kewirausahaan itu kan begini.
Artinya kita melihat bahwa ekonomi pedesaan ini sekarang itu sedang tumbuh.
Mereka ini perlu sekali, banyak sekali kreativitas-kreativitas yang diciptakan.
Terutama berbasis keunggulan dari masing-masing pedesaan.
Ada berapa desa sih saat ini, Pak, yang sedang berkembang? 74.900.
Dari pemirsa kira-kira sudah mengunjungi berapa desa dari 7.000 itu ya kan?
Nah, ini salah satu yang jadi kunci pendampingan dan sosialisasi.
Bentuk pendampingan seperti apa sih, Pak?
Jadi begini, kalau pendampingan kita kan apa namanya, pertama sudah menggagas.
Kita sebut dengan Akademi Desa.
Jadi Akademi Desa 4.0 itu adalah kita ingin menyediakan ekosistem pembelajaran.
Kepada masyarakat desa yang kita menggunakan.
Namanya teknologi informasi.
Jadi tadi Mbak, berbagai inovasi yang ada di pedesaan sejak tahun 2017 sampai 2000.
Ini sudah menghasilkan 25 ribu namanya bahan inovasi.
Baik bentuk video ataupun adalah bentuk yang sifatnya narasi.
Dan ini kan merupakan sebuah katakanlah sumber pembelajaran yang sangat baik.
Bagi yang namanya masyarakat desa ketika ingin meniru.
Dan tadi kalau Bapak bilang ada tiga fokus utama bidang inovasi.
Salah satunya infrastruktur nih Pak, bisa dijelaskan lebih lanjut.
Jadi begini, infrastruktur kita akan melihat banyak yang namanya pedesaan.
Ketika mengawali undang-undang desa ini, kondisi infrastrukturnya banyak sekali problemnya.
Jalan-jalan desa ini juga banyak sekali apa namanya tidak berfungsi secara optimal.
irigasi pedesaan, jembatan, bangunan penahan longsor, dan seterusnya.
Inilah yang memang kita ya, masuk dalam kategori inovasi kenapa?
Karena kita memang yang tadi jalan-jalan desa tadi, itu masyarakat desa dia istilahnya dengan kekuatannya ada dia melakukan inovasi. Kira-kira.
Kira-kira bagaimana dengan dana yang ada ini.
Mereka itu bisa istilahnya menggunakan secara optimal.
celam sistem ikut
Ketika membangun infrastruktur adalah bagaimana dia berkomunikasi baik dengan masyarakat.
Sehingga ternyata keterlibatan masyarakat itu sangat besar.
Masyarakat mau dia berkontribusi, mau dia istilahnya membantu pelaksanaan.
Dan itu adalah istilahnya membuat istilahnya Iya, membuat nilai tambah dari yang namanya tadi infrastruktur tadi. Membuka sarana ya.
Harusnya kalau mengandalkan dana desa dia hanya membangun 500 meter.
Ternyata kontribusi masyarakat bisa menjadi 800 meter.
Boleh dibandingkan dari 2017 ke 2018 mengalami peningkatan yang cukup signifikan kah? Sangat.
Sangat luar biasa, Mbak.
Jadi kalau kita melihat gini ya, capaian-capaian, kami sudah berkali-kali menyampaikan salah satunya.
Adalah capaian yang terkait dengan jalan desa, sudah terbangun 191.600 km jalan desa.
Selama 4 tahun.
Selama 4 tahun. 4 tahun.
Artinya setiap desa itu setahun kurang lebih membangun sekitar 500 sampai 600.
Kemudian lebih dari 1 juta meter jembatan.
Kemudian terbangun lebih dari 8.000 pasar desa.
Dan inilah merupakan sebuah output yang menurut saya yang memang menjadi semacam katakanlah.
Sesuatu yang harus kita akui.
Rekognisi bahwa yang namanya masyarakat pedesaan ketika kita berikan kepercayaan.
Mereka mampu mengolah dengan baik.
Jadi dari 2017 hingga 2018 ini mengalami peningkatan dan kira-kira langkah-langkah kebijakan apa
Dari pemerintah dalam mendorong kembali masyarakat untuk terus berinovasi.
Karena intinya kan harus konsisten gitu ya Pak.
Tidak berhenti berinovasi.
Jadi langkah yang kita lanjutkan tadi pertama.
Tentunya kita akan memfasilitasi.
Dengan menyediakan banyak sekali tenaga-tenaga pendamping.
Bagi masyarakat desa ketika dia akan melakukan inovasi.
Kami dalam hal ini memiliki forum, Mbak, yang dikenal dengan Forum Perguruan Tinggi untuk Desa.
Jadi Forum Pertides itu adalah kita apa namanya mengumpulkan berbagai universitas-universitas.
Untuk mereka ini berkontribusi dan memberikan turun langsung kepada masyarakat.
Artinya pelatihan yang juga kita berikan langsung melalui balai-balai yang kita miliki.
Jadi kita itu memiliki 9 balai di Indonesia.
Dan ini adalah sebagai ya artinya sebagai pusat-pusat pembelajaran langsung.
Yang memang bisa dimanfaatkan untuk masyarakat desa, terutama dalam dia memanfaatkan dana desa yang ada.
Baik, Pak, kalau bisa dibilang inovasi yang dari tiga tadi, infrastruktur, SDM, dan kewirausahaan.
Di Indonesia bagian mana yang menonjol di SDM dan kewirausahaan?
Jadi begini ya, artinya ya memang kalau kita melihat dari sisi apa namanya data ya.
Kami melihat memang Jawa dan terutama daerah-daerah Indonesia bagian barat sudah sangat luar biasa.
Tapi juga tidak tertutup kemungkinan daerah daerah di luar dari wilayah tadi.
Indonesia bagian timur pun kita juga sudah melihat.
Banyak sekali inovasi-inovasi yang juga muncul.
Karena memang ternyata dengan gagasan kita tadi adalah gagasan Akademi Desa 4.
Masyarakat itu kan bisa mendapatkan akses informasi.
Mereka melihat katakanlah, oh ternyata model pengelolaan embung desa.
Yang baik adalah bisa melihat, mencontoh dari video.
Nah, kemudian mengelola badan usaha milik desa.
Itu mereka juga bisa melihat dari yang namanya video-video yang sudah mereka bisa akses.
Jadi dengan kata lain ya sekarang itu memang masih ada sesuatu yang sangat ini.
Tapi juga bersama pelan pelan yang tadi yang bawah tadi sudah mulai apa namanya muncul kesadarannya.
Karena itu juga kami melihat partisipasi mereka.
Kan kita sudah hampir seluruh kabupaten sudah melakukan bursa inovasi desa.
Partisipasinya luar biasa.
Kita juga penasaran nih Pak, dalam partisipasi yang tadi Bapak sebutkan, program-program apa saja
Yang menunjang inovasi desa.
Indonesia Forward bersama Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama Indonesia Forward bersama Sekretaris Jenderal Pembangunan dan Pemberdayaan Desa Kemendes PDTT,
Bapak Anwar Sanusi, PhD.
Pak, bisa dijelaskan kembali maksud dan tujuan program inovasi desa ini, Pak?
Jadi begini, kita ingin artinya dana desa yang memang apa namanya sekarang itu terus meningkat.
Ini akan memiliki nilai tambah bagi kegiatan perekonomian di pedesaan.
Dan oleh karena itu, maka kita satu kata kunci untuk tumbuh dan berkembang adalah inovasi.
Jadi dengan kata lain, program inovasi desa ini kita tujukan agar desa-desa ini memiliki banyak sekali gagasan-gagasan orisinil.
Gagasan-gagasan yang memang kontekstual.
Dengan kebutuhan dari masyarakat desa.
Yang memang akan nantinya menyumbangkan untuk kegiatan atau peningkatan perekonomian di pedesaan.
Dan untuk mencapai tujuan dari program inovasi desa, apa saja program penunjangnya dari Kemendesbud?
Nah, begini, kalau penunjangnya kami dari Kementerian Desa ada yang satu tadi saya katakan.
Kita harus memberikan semacam katakanlah ruang.
Agar inovasi ini betul-betul nanti bisa direplikasi.
Makanya kita berikan namanya Bursa Inovasi Desa.
Bursa inovasi desa itu semacam gini, apa namanya Mbak Bunga.
Jadi dengan adanya bursa ini.
Maka setiap desa-desa yang mengembangkan inovasi, kita fasilitasi.
Mereka untuk memamerkan di dalam satu bursa ini, dan bursa inovasi desa itu ada di kabupaten.
Jadi mereka itu mungkin istilah dikonsolidasikan dalam setiap kecamatan.
Mereka ini adalah memamerkan berbagai inovasi-inovasi yang sudah dilakukan.
Kemudian setelah itu kita juga ada yang namanya tadi klinik.
Jadi mereka itu katakanlah kita jadi saat ada satu klinik inovasi yang memang mereka itu ketika saling menukarkan informasi, kita fasilitasi.
Kalau memang ibaratnya mereka kurang istilahnya apa pengetahuan.
Maka kita istilahnya juga kita berikan namanya adalah tadi technical service.

kita fasilitasi kalau memang ibaratnya mereka kurang istilahnya pengetahuan maka kita istilahnya juga kita berikan namanya adalah

Yang dilakukan oleh penyedia layanan teknis.

Jadi sebagai mitra pembelajar artinya dia kalau seandainya ada hal-hal yang ingin ditanyakan oleh desa.
Maka teman-teman yang tadi adalah technical service provider tadi, atau katakanlah mitra penyedia jasa layanan tadi.
Dia akan mendampingi. Dan mereka bisa pendamping desa, mereka bisa juga adalah dari kalangan perguruan tinggi.
Mereka juga bisa dari katakanlah dinas-dinas terkait dan seterusnya.
Betul. Diadakan kita ada workshop, jadi bursa inovasi itu sampai 2 sampai 3 hari.
Jadi katakanlah, oh, satu desa tertarik dengan pengelolaan badan usaha milik desa.
Karena badan usaha milik desa ini, Mbak, saya katakan juga menjadi satu apa namanya, satu aktivitas ekonomi pedesaan.
Kelembagaan ekonomi pedesaan yang luar biasa.
Dia ada yang namanya BUMDes ini sudah bisa menyumbangkan.
PAD sampai 4,5 miliar.
Omsetnya bisa sampai 18 miliar rupiah.
Nah, ini kan menarik bagi daerah desa-desa yang lain.
Loh, mereka kok bisa, kenapa kami nggak bisa?
Inilah yang ibaratnya kita istilahnya sediakan melalui program inovasi desa ini.
Bisa diceritakan juga nih Pak, desa-desa mana saja yang berhasil dari program ini?
Jadi desa-desa yang berhasil, salah satunya contohnya adalah kemarin saya pergi ke Pujon Kidul.
Pujon Kidul itu ada di Malang, Kabupaten Malang.
Desa ini sebetulnya juga belum terlalu lama dia mengembangkan inovasi, terutama bagaimana dia adalah mengelola BUMDes.
Dia memanfaatkan yang namanya di situ adalah kekayaan alam, tapi sebenarnya belum terkelola dengan baik.
Ya, lereng gunung, kemudian diciptakan yang namanya di situ adalah kayak seperti adalah kafe sawah.
Dan ini adalah merupakan satu unit yang dikelola.
BUMDes, ternyata dia ini adalah bisa menyelesaikan banyak persoalan-persoalan di tingkat pedesaan.
Persoalan yang terkait dengan pengangguran. Persoalan yang terkait dengan tingginya kriminalitas.
Persoalan yang terkait dengan apa namanya yang buruknya layanan sosial masyarakat di tingkat pedesaan.
Karena apa? Orang dengan tadi apa namanya ada 200-an orang terserap tenaga kerjanya di situ.
Mereka itu mendapatkan penghasilan paling minimal 1,5 juta.
Orang sudah istilahnya malah orang-orang yang tadi awalnya menjadi mengganggu, mereka ini adalah yang menjaga desa itu sendiri. Jadi tour guide-nya.
Jadi tour guide-nya.
Jadi apa namanya, dia jadi kayak apa kita ajari bar anu itu apa namanya, barista ya.
Barista dan seterusnya. Dan.
Dan luar biasa memang orang kadang-kadang itulah yang merupakan sebetulnya.
Solusi yang sangat jitu untuk menekan berbagai aneka persoalan sosial.
Kasih pekerjaan dan mereka itu adalah mereka sibuk bekerja. Ya.
Seperti yang digambar ini ya, ini di Pujon Kidul.
Pujon Kidul ini. Malang ya? Kemarin saya ke situ itu luar biasa ini.
Dan sekarang dia sudah menyumbang yang namanya PADES, ini adalah sudah 2,5 miliar.
Omsetnya sudah 11 miliar.
Belum dia membayar pajak itu kurang lebih 300 pajak ya.

Jadi artinya ini kami bisa mengatakan sebuah harapan yang memang kalau seandainya ini bisa kita replikasikan di tempat lain.
Dan Indonesia dengan 74.957 desa tadi, ini menyimpan aneka potensi yang memang siap untuk dikembangkan.
Untuk wisata saja kami identifikasi ada 7.700-an desa.
Itu hanya untuk wisata ya?
Hanya wisata saja.
Belum yang mungkin nanti kita kembangkan apa namanya yang terkait dengan bagaimana industri pertanian.
Kita mengembangkan konsep apa namanya One Village One Product yang kita adaptasi dengan Indonesia.
Namanya produk unggulan kawasan pedesaan.
Ini adalah kita ingin, artinya memang desa-desa ini menjadi betul-betul apa namanya penyangga perekonomian yang kecil-kecil dan nanti akan besar.
Dari segi peningkatan pendapatan dari masyarakat sendiri gimana, Pak?
Kalau dari sisi peningkatan masyarakat, pendapatan itu kan luar biasa.
Tahun dari kalau data yang kami BPS kemarin, pendapatan masyarakat 500 ribu, sekarang sudah 800 ribu pedesaan.
Ya kalau di pedesaan dengan tingkat apa namanya harga yang tidak terlalu kebutuhan tinggi, saya rasa ya cukup lah.
Rancangan program pembangunan desa ini dalam jangka panjang dari tahun 2005 hingga 2025, kira-kira seperti apa dari Kementerian?
Jadi begini, sesuai dengan apa namanya apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden, Pak Jokowi.
Memang artinya problem yang tadi keterbelakangan desa ini alhamdulillah sudah mulai terentaskan, maka fokus berikutnya adalah SDM.
Jadi SDM ini adalah sangat penting sekali.
Kita harus menyediakan berbagai aneka pelatihan yang memang itu dibutuhkan oleh masyarakat desa.
Pendidikan harus betul-betul kontekstual.
Artinya di situ, artinya kalau masyarakatnya maritim, tentunya pelatihan-pelatihan yang terkait dengan kemaritiman.
Kalau misalnya masyarakatnya pertanian, tentunya adalah menyangkut masalah pertanian. Pertanian kita bisa bagi-bagi.
Wisata tentunya juga adalah bagaimana mereka itu menjadi.
Masyarakat yang betul-betul sadar wisata.
Nah, inilah yang harus istilahnya kita dorong SDM di tingkat pedesaan.
Oke, terakhir mungkin ya Pak.
Kerangka pikir program inovasi desa, Pak.
Jadi gini, ya tadi kalau kerangka pikirnya memang harus mendorong tiga aspek tadi.
Pertama harus istilahnya kita dorong kebaruan.
Jadi kita dalam hal ini kita.
Dorong masyarakat-masyarakat desa itu memunculkan gagasan-gagasannya.
Yang kedua, itu adalah kebaruan tersebut harus memiliki nilai manfaat.
Manfaat terkait dengan yang namanya adalah kebutuhan masyarakat desa, peningkatan kesejahteraan itu.
Kemudian yang ketiga ini adalah yang namanya terkait dengan yang namanya apa bisa direplikasi.
Maka kita sediakan di situ adalah yang terkait dengan misalnya ada berbagai aneka.
Aneka pameran yang memang mereka bisa sharing-sharing.
Bahkan ada workshop ke selain di dalam negeri, ada rencana ke luar negeri juga.
Betul. Jadi begini, juga menindaklanjuti arahan dari Bapak Presiden.
Kita harus juga istilahnya outward looking.
Berpikiran terbuka bahwa yang namanya sumber ilmu, sumber inspirasi.
Ini adalah juga bisa kita kembangkan termasuk dari luar negeri.
Oleh karena itu.
Kita kemarin juga sudah kirimkan 40 dari para kepala desa, perangkat desa, penggiat desa, pendamping desa.
Untuk belajar ke Korea, ke Cina.
Nah, ini kemudian setelahnya ini ke India, kemudian ke Vietnam, kemudian ke mana, ke Thailand.
Nah, inilah yang nantinya.
Nah, dari laporan yang kami sudah terima.
Mereka tuh betul-betul apa ya, sangat terbuka wawasannya.
Karena apa? Kita prinsipnya kan melihat itu kan meyakini.
Nah, kalau seperti itu ketika kembali mereka ini adalah semangat sekali.
Tugas kami adalah menjaga semangat tersebut untuk bisa istilahnya keluar dengan ide-ide segar.
Dan itu ide-ide itu kemudian bukan hanya ide, tapi ide yang dieksekusi.
Jadi yang sudah dikirim dari luar negeri bisa sharing juga kepada seluruh yang ada di dalam negeri.
Dan kita akan menjadikan mereka itu sebagai agen-agen pembelajar.
Belajar.
Mereka adalah sebagai guru-guru dari desa-desa yang lain yang ingin meniru. Jadi
Memang ada yang pihak sebagai agen-agen seperti itu ya Pak?
Ya, seperti itu.
Oke, mungkin terakhir ya Pak sebelum kita tutup.
Pesan-pesan untuk seluruh desa yang ada di Indonesia untuk mencapai target lebih dari 7.000 di tahun ini.
Inovasi pembangunan desa ini. Kira-kira dari Bapak apa?
Jadi begini, kami ingin yang pertama tentunya kepada penggiat masyarakat desa.
Baik itu kepala desa, perangkat desa, pendamping desa, dan seterusnya.
Memang marilah kita manfaatkan momentum penting ini.
Artinya dana desa telah dijalankan oleh pemerintah.
Dan insya Allah mudah-mudahan ke depan juga lebih besar lagi.
Ini harus betul-betul kita manfaatkan sebaik-baiknya.
Apa yang kita lakukan program inovasi desa.
Ini kita memang memiliki keyakinan.
Ini adalah merupakan sebuah sarana.
Bagi desa-desa untuk betul-betul istilahnya memanfaatkan kondisi yang merupakan keunggulan dari masyarakat desa.
Nah, kami dari Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Tentunya kami terus berupaya untuk istilahnya menjadi mitra dan pendamping fasilitator.
Agar berbagai program inovasi inovasi desa ini bisa kita kembangkan terus.
Jadi yang juga yang tidak kalah penting.
Bagi desa-desa yang sudah maju, kami harapkan juga menjadi guru.
Menjadi mitra pembelajar bagi desa-desa yang ingin meniru kesuksesan dari yang namanya inovasi yang sudah dijalankan.
Jika masyarakat ingin mengetahui lebih banyak seperti apa program inovasi desa ini, kita bisa cek ke mana nih, Pak?
Kami silahkan datang ke dalam web kami.
Di apa namanya, di web di Kementerian Desa.
Dan itu memang ada satu anunya lagi terkait dengan inovasi-inovasi yang sudah kita kembangkan.
Itu ada kanal kita tentang masalah desa.
Itu bisa dicek di YouTube juga ada.
Di YouTube sudah update.
Update, nah, selalu.
Daerah-daerah mana saja yang sudah berkembang.
Nah, jika ada masyarakat yang mungkin personal gitu ya, ingin memberikan inovasi atau idenya ke mana?
Jadi kami memiliki namanya Pusat Data dan Informasi ya, Pusdatin.
Itu silahkan nanti adalah mengirim data dan informasi ke situ.
Nanti akan kita masukkan ke dalam yang namanya.
Di situ kan lumbung data.
Jadi kalau data repository kami.
Dan itulah yang menjadi sumber-sumber pembelajaran.
Jadi terbukakah apabila dari daerah lain ingin memberikan ide ke daerah tertentu gitu?
Sangat terbuka sekali.
Karena memang kita yakin, Mbak, ya.
Artinya knowledge sharing itu adalah merupakan sebuah cara.
Ikhtiar kita untuk bisa bagaimana ilmu-ilmu itu betul-betul akan terus dimanfaatkan.
Dan biasanya kalau ilmu itu dimanfaatkan.
Ini akan memberikan manfaat bukan hanya yang memberikan.
Tapi adalah kepada siapa pun dan itu akan berkembang.
Tidak akan mati. Gitu.
Karena yang namanya inovasi itu gagasan yang harus tumbuh dan berkembang.
Inovasi sekarang belum tentu besok menjadi inovasi lagi.
Karena itu. Jadi untuk mempertahankan inovasi tadi, pesan Bapak terakhir?
Jangan pernah berhenti untuk belajar.
Jangan malu.
Life learning lah ya.
Oke, terima kasih banyak Pak Anwar atas sharingnya hari ini.
Sama-sama, Mbak.
Kita akan ketemu di kesempatan berikutnya ya, Pak.
Siap, nanti silahkan untuk juga kapan-kapan kita akan lihat yang desa-desa.
Langsung kita datang ke desa.
Langsung kita ke desa-desa itu.
Baik, terima kasih Bapak sekali lagi.
Demikian Indonesia Forward with Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Saya Bunga Harumdani, terima kasih, sampai jumpa.